Pulang malam, mindik-mindik, masuk kamar, molor.
Kabur sekolah, kagak izin-izin sama gua lu.
Begitu kan lu kelakuannya kalau salah sama gue? Hah?
Pokoknya emak kagak terima ya.
Si cumi kering itu dudukin tanah gue.
Dukung kita dari awal, tiba-tiba tante cuma dimarah-marahin doang.
Aku gak mau, Tante.
Tahu Tante, udahlah jangan dipaksa.
Kasian ntar kalau misalnya Reva dimarahin.
Tante gak maksa tau.
Tante kan cuman care.
Tapi kalau sampai emang Reva dimarahin.
Tunggu dulu, tunggu, tunggu.
Tapi kok Reva dimarahin?
Papi aku emang ngizinin aku buat ikut kontes cewek cowok oke ini.
Tapi aku nggak mau kalau.
Aku terlalu deket sama Boy, Tante.
Jadi ya papi aku cuma sebatas ngizinin.
Hah, gini aja, gini aja.
Gimana kalau tante nganterin kamu sampai di depan rumah?
Kan gak ketahuan tuh sama papi kamu.
Berarti kan kamu gak dimarahin.
Berarti kan aman.
Tante juga aman.
Rasa kamu ini udah nyampe rumah dengan aman.
Ya, makasih ya Tante buat pengertiannya.
Gak usah terima kasih tahu.
Kan udah jadi anaknya macan.
Alhamdulillah deh kalian menang.
Waktu kalian tadi ngambil tuh.
Terus ngasih ke juri.
Dengan segala pertanyaan.
Kok yang deg degan mama ya?
Macan takut banget, gak nyangka.
Aduh, kalian bisa jawab apa enggak ya?
Jawaban kalian berdua itu luar biasa.
Mama bangga sekali sama kamu, Boy.
Kalian berdua kebanggaan mama.
Kita kan tadi udah ngawal Boy sama Reva.
Pencarian Mondi sama Raya gimana nih?
Ya kita harus cari lah.
Yaudah gini aja deh.
Sekarang mendingan lu telepon Mondi.
Siapa tahu ada perkembangan dari Mondi.
Ada pulsa gak lo?
Beneran udah sembuh?
Kok bisa sampai gak masuk sekolah gitu sih?
Ya gue tadi pagi pas bangun tidur kayak.
Emang gak enak badan banget gitu, Mek.
Kayak meriang gitu deh.
Pokoknya gue pusing banget.

Tadi gue dikabarin sama anak-anak.
Ya gak mungkin lah gue gak ikut ngerayain.
Jadi gue datang deh.
Emangnya tadi di sekolah kayak gimana?
Lu gak masuk juga, Mel?
Iya, gue gak masuk.
Kan soalnya tadi harusnya tuh gue ada urusan sama Tante Rere gitu.
Ke Bandung, tapi ternyata pas di Bandung.
Gue bete lah daripada gue gak ngapa-ngapain.
Gue balik aja ke Jakarta.
Emangnya lo pinter?
Pakai sok banyak izin gak masuk sekolah.
Gue lebih pinter daripada lu.
Keles, please deh, nilai gue nih ya di atas lu tuh paling adalah 0,
Lebih tinggi daripada lo.
Ah, iya, wow, bangga ya.
Tetap aja lo berdua remet.
Kan kita bareng.
Aduh, nggak diangkat juga nih.
Baru kita cari lagi.
Soalnya lo lihat nih, Cindy.
Tuh masih sakit kan?
Oh, udah ngantuk, kasihan.
Meli mah masih semangat banget.
Yaudah, gue setuju.
Yuk, anterin cewek-cewek dulu.
Lah, emak gue noh.
Ngapain sih ketemu di jalan mulu sama emak?
Susah deh kalau mama punya duit dikit.
Tuh dia anak gue baru ketemu di sini nih.
Biar tau rasa nih anak nih.
Namanya Ian datang.
Pasti mau jemput si Ian.
Lu gimana sih?
Masa tahu-tahu sekarang tuh tanah?
Pindah tangan dari Dedi ke emaknya Meli si cumi kering tuh. Kenapa?
Lu?
Gua lagi ngomel, tahu?
Jangan ngomelin Ian depan temen-temen dong.
Ian malu, Mak.
Berarti emang lu harus kudu malu.
Karena kesalahan lu.
Jangan diulang lagi lu kesalahan lu.
Sekarang lu tanggung jawab.
Sama perbuatan lu.
Makan dah tuh yang pencarian lo.
Kebohongan tuh selalu berakhir dengan keburukan, tau gak?
Depan temen-temen Ian malu.
Lu tuh susah ditemuin.
Begitu kan lu kelakuannya.
kalo salah sama gua
Pokoknya emak kagak terima ya.
Si cumi kering itu dudukin tanah gua.
Ngerti gak lu?
Lu mau ke mana lu?
Bukannya lu anaknya Dedi?
Sekarang juga lu telpon bapak moyang lu ya.
Suruh dia datang ke sini.
Gue mau nanya masalah tanah.
Kenapa pindah tangan?
Buruan lu telepon sekarang.
Iya, bentar, bentar.
Saya telepon deh, Mak.
Ya, yang bentar, Yang.
Badan gede tapi loyo.
Ya, namanya juga kalau.
Teleponan sama orang tua itu emang harus.
Privacy mah harus ngejauh dikit gitu.
Nelpon, nelpon babenya aja sampai begitu.
Bapak sama yang lu bisa datang nggak?
Papi Deddy lagi sibuk nih, Mak.
Lah, sibuk-sibuk melulu alasannya.
Gue kagak mau tahu.
Pokoknya babe lu harus datang sekarang juga.
Gue mau nanyain masalah tanah yang di Kemang.
Lu balikin ke gua. Sini.
Kan duitnya udah gua habisin.
Ya udah, Mak. Saya coba telepon lagi, Mak.
Mak di sini dulu ya.
Lu jangan pada ketawain mak.
Sabit helm di lemari lu.
Saya udah paksa Papi Deddy.
Jadi dia bisa ketemu, Mak.
Nah, begitu dong.
Ya udah, suruh ke sini gue tungguin.
Ketemuan di mana? Sini kan?
Jangan di sini dong, Ma.
Masa di tengah jalan.
Kita ketemuan di kafe aja deh, Mak.
Sekalian makan-makan gitu.
Yaudah ke kafe sekarang.
Yaudah lu buruan.
Udah keburuan dateng.
Dah.
Sayang, kita ke cafe yuk.
Aku gak suka kamu tuh jadi ikut sama kebohongannya Ian gini.
Aku gak suka.
Ujung-ujungnya jadi kayak gini kan?
Udah, kamu pergi aja deh.
Aku nebeng aja mau bangun.
Kok jadi begini, sayang?
Aku nebeng ya.
Ayo naik, naik.
Dah, Ma. Hati-hati, Ma.
Hei, nggak usah ketawa.

Lu ketawain emak gua lu ya.
Gue sama anak-anak juga cabut ya.
Cabut lah, gue lagi marah sama lu.
Dah, sukses ya.